Nah, pembekalan buat adik-adik.
Supaya dapat beasiswa kuliah ke luar negeri kayak kamu.
Nah, kamu jadi pembicaranya ya. Mau?
Nanti sekalian saya ajak Samuel gimana?
Aduh, dia kan gak dapet beasiswa.
Tapi kan Bu, dengan begitu kita kan bisa mengedukasi.
Bahwa tanpa beasiswa pun kita bisa keluar negeri.
Kuliah di luar.
Boleh juga tuh.
Ya udah deh.
Yuk, gabung lagi yuk. Yuk.
Gak ada yang kenal ya nggak?
Kalian duduk semua, nikmati makanan dan minumannya, ya.
Lo tuh kuliah ya?
Oh, jadi lo sukanya sama anak ABG?
Ya justru malah gue mah udah malas sama anak-anak ABG.
Aduh, banyak dramanya, ribet.
Hmm, udah sering ya?
Ya dulu pas SMA sering.
Pas kuliah mah nyarinya anak-anak kuliahan lah.
Kayak lo gitu.
Lo kira gue mau gitu pacaran sama lo?
Ya tinggal gue bikin mau.
Kalau gue gak mau?
Tugasnya cowok gak sih bikin cewek mau?
Ya abis itu pas ceweknya mau, terus udah jadian.
Terus diikutin deh ke mana-mana, terus dikekang-kekang.
Itu mah cowok lo kali, bukan gue.
tunggu tunggu tunggu
Kasih tau gak ya?
Kasih tahu dong.
Ya tapi gini ya, Dit ya.
Kalau sikap lu terus-terusan begini.
Dia kan yang mulai duluan.
Ya enggak lah, tetap aja.
Mumpung ibu ingat ya, Roman.
Mumpung ibu ingat nih ya, minggu depan ada acara di sekolahan.
Nah, pembekalan buat adik-adik supaya dapat beasiswa kuliah ke luar negeri kayak kamu.
Nah, kamu jadi pembicaranya ya, mau?
Nanti sekalian saya ajak Samuel gimana?
Dia kan gak dapet beasiswa.
Tapi kan Bu, dengan begitu kita kan bisa mengedukasi bahwa tanpa beasiswa pun kita bisa keluar negeri, kuliah di luar.
Boleh juga tuh.
Ya udah deh, yuk gabung lagi yuk. Yuk.
Ini katanya mau latihan musik sama siapa, kok sepi banget?
Ada anak-anak didikan gue, tapi belum pada datang, kayaknya masih mulung deh.
Tunggu, tunggu, tunggu. Ini mulung maksudnya mereka pemulung gitu?
Iya, kenapa emangnya?
Ya menurut gue pemulung juga berhak dapetin apa yang mereka mau.
Dan mereka mau nyanyi, ya udah gue ajarin.
Oke, keren sih.
Dan rencananya kita bulan ini juga mau pentas kalau ada sponsor.
Ke awan-awan. Oh, ini. Iya. Hai anak.
Iya, bentar lagi gue OTW, tenang aja.
Lagi mikirin kamu lah.
Tunggu, tunggu. Kayaknya ada yang aneh deh.
Ya biar mesra aja sih.
Aku sekarang lagi gabut nih, lagi bingung mau ngapain. Ketemuan yuk.
Aduh, aku mau janjian sama sahabat aku sih sekarang karena dia lagi galau gitu, butuh masukan.
Oh, ya udah kalau nggak mau.
Enggak, mau mau mau, cuma ya udah gini, kamu share loc kamu di mana, ntar aku susulin. Oke?
Aku masih memburu sapa yang belum disambut.
Menunggu di tapal biru tanpa ada yang tahu.
Aku mau bilang aku rindu, meski aku tahu itu dungu.
Satu tanyaku, kenapa kamu pergi malam itu?
Saat kamu tahu yang kubutuh itu cuma satu.
Sebuah peluk yang tak mengenal waktu.
Gue bingung kenapa yang ngasihnya begini.
I think the easiest way for you to eat that adalah pakai tangan.
Pakai tangan ya? Iya, benar-benar. Harus.
Ya udah gak apa-apa, angkat aja kali.
Ya enggak, kan lagi makan.
Ntar aja lah, udah gak apa-apa.
Iya gak apa-apa kali, biasa aja kan gue udah bilang, angkat aja gak apa-apa.
Ya, ntar aja.
Ternyata beneran cewek.
Enggak, ini lagi makan sama cewek gitu.
Iya, cewek yang waktu itu aku ceritain ini sih kalau dari bentukannya kayaknya nggak bakal nyakitin aku.
Jadi sebentar Sam, ini lu lagi jalan sama cewek, lagi ketemu cewek?
Kan udah janjian kita ini.
Gue udah nungguin lo dari tadi.
Ya udah, ntar deh, ntar kita teleponan lagi ya, Ma ya.
Yaudah, love you, mama.
Eh, dia udah lu telepon?
Udah gue telepon sih, cuman gak diangkat.
Aku mengubah rindu menjadi elegi.
Menggiring resah ke lekuk hati.
Bibir bergetar, sekedar ingin tahu.
Aku butuh gaduh suaramu.
Yang kini hanya mengalun dalam sendu.
Sudikah kamu singgah dalam mimpiku malam ini?
Biarpun semu sudah cukup mengobati rasa pilu.
Itu.
Buat pacar kamu ya puisinya?
Buat almarhum papa aku.
Tapi kalau aku boleh tahu, emang meninggalnya kapan?
Pas.

kalo vase berubah bagi richtos kembali
prospecting sengajaocur akan "
kepada semua itu